Masya Allah, mirip sekali dengan saya. Iya, Mas. Dan anak perempuan ini, Amira, Amira. Kenapa bisa
Ada di foto ini juga.
Aku, Mas.
Nih, ini aku, Mas.
Dan ini anak kita.
Kok jadi kamu yang sedih?
Ada kamu.
Eh, kamu kenapa?
Aku kangen sama ayah aku, Mas.
Aku kangen sama ayah aku.
Aku kangen.
Man, Man, maaf banget ya tadi aku nggak sengaja meluk kamu.
Maaf banget ya, Ra.
Kalian nggak perlu salting kayak gitu kali.
Dan Amira, kamu gak perlu minta maaf sama aku.
Yang seharusnya minta maaf itu aku karena aku udah mengganggu kalian berdua.
Enggak, Non, Non, ada apa, Non?
Saya jadi nggak enak, Non. Ada apa, Non?
Iya, Man, tadi aku nyariin kamu soalnya besok aku ada presentasi untuk kuliah dan tadinya aku mau minta kamu untuk nemenin aku cari bahan-bahannya.
Oh, enggak, ya udah, aku bisa anterin Non sekarang.
Man, tapi kalau emang kalian berdua masih ada urusan, aku bisa sendiri kok.
Enggak apa-apa, Non. Yuk.
Oh, nggak usah, nggak usah, Ra. Aku mau langsung pulang aja sekarang.
Yaudah kalau begitu kita duluan ya.
Ke mana ya Amira? Kenapa dia nggak pulang?
Aku pikir waktu dia nggak kejar aku tadi,
Tapi kenapa dia nggak ada?
Apa aku sudah keterlaluan sama dia?
Mas Iksan, aku gak bermaksud keterlaluan sama Amira.
Tapi kalau aku nggak seperti itu, Amira bisa semakin nggak ada batas sama Prabu Wijaya.
Padahal kan dia yang membunuh kamu, Mas Iksan.

aku tak tahu apa yang kamu katakan
Iksan.
Ibu kenal dengan
Rumah siapa ini sebenarnya?
Apa dulu aku pernah tinggal di sini?
Ini rumah kita, Mas.
ini rumah kita
Ini rumah kita, Mas.
Ini rumah kita, Ma.
Iya, Mas. Dan.
Dan.
Anak perempuan ini.
Anak perempuan ini.
Kenapa bisa ada di foto ini juga?
Aku, Mas.
Ini aku, Mas.
dan ini anak kita